Masih di CNN Indonesia Sports, berkunjung ke Thailand tidak hanya soal wisata belanja dan menjelajahi ragam kulinernya saja.
Seni bela diri Muay Thai juga menarik untuk diikuti.
Karena seni bela diri tangan kosong yang mengandalkan kekuatan pukulan dan tendangan ini tidak hanya sebatas olahraga.
Tapi juga budaya di negeri Gajah Putih ini.
Liputan rekan saya Anita Maes berikut ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Mayfri Syari pamit undur diri. Selamat beristirahat dan salam sports.
Di negara asalnya, daya tarik Muay Thai bukanlah sekedar seni bela diri.
Sejarah yang mendalam juga menempatkan Muay Thai sebagai budaya.
Menjadi petarung adalah sebuah kebanggaan.
Tanpa melihat status pendidikan, siapa pun bisa menjadi petarung.
Asalkan memiliki tekad yang kuat untuk berlatih keras agar menjadi petarung yang tangguh.
Didukung dengan banyaknya stadium yang menggelar kompetisi bela diri ini,
Petarung Thai boxing adalah profesi yang menjanjikan.
Semakin populernya profesi ini di seluruh dunia.
Maka Thailand menjadi sorotan untuk mencetak petarung profesional.
Dengan membuka pelatihan jangka pendek maupun jangka panjang.
Umumnya, klub akan menyediakan berbagai fasilitas seperti penginapan, makan,
Pelatih profesional yang pernah menjadi petarung sebelumnya.
Dan juga sertifikasi untuk menjadi atlet ataupun membuka klub.

percaya ragam daniques baik
seorang dari pelajar juga feel the fun
semoga memiliki keadilan yang bernasib baik
Namun tentu saja seni bela diri ini tidak hanya bisa dilakukan oleh para profesional.
Bagi yang ingin menjaga kebugaran dan ketangkasan dalam bela diri,
Juga bisa mengambil kelas harian.
Sekitar 500 Thailand baht atau setara dengan Rp235.000 untuk kelas umum.
Sebelum memulai latihan, pelatih akan mengajarkan dasar-dasar gerakan Muay Thai dan pemanasan.
Kalau ada pepatah yang mengatakan belajarlah sesuatu langsung pada ahlinya, saya pun akan melakukan hal yang sama.
Saya akan berlatih seni bela diri tradisional khas Thailand langsung di negara asalnya.
Kalau orang-orang biasa mengenal dengan kickboxing atau Muay Thai.
Teknik dasar Muay Thai yang harus dipelajari adalah bagaimana menggunakan sudut-sudut tubuh untuk menaklukkan lawan.
Teknik ini dikenal dengan ilmu delapan tungkai.
Kekuatan yang digunakan pun tidak hanya berasal dari otot, namun juga dari pernafasan.
โอเคครับมวยไทยนะครับเป็นศาสตร์
การเคลื่อนที่ครับผม
การเคลื่อนที่ของเรา
ก็คือเคลื่อนที่ไป เราไม่ต้องไปเกร็ง
ไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไป อยากจะเอา
dari dalam ke dalam ke sel anyone
นให้สบายครับผมเราจะ
tunggu sej toutes
นะครับผม ถ้าอยากได้แรงก็หายใจแรงๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องเกร็ง
แล้วก็ออกเลย ปล่อยไปสบายๆแล้วไปหาย
ผมอาวุธมวยไทยของคุณก็จะ
แข็งแรงและทรงประสิทธิภาพ
So I wanted to come here to learn a martial.
Art, and obviously Muay Thai is the biggest one in Thailand.
So the benefits that I've seen so far is
I've got a place to stay.
Have to worry about my accommodations.
mereka juga memberikan dua makan malam sehari
yang sangat luar biasa makanannya sangat enak
Good. I also get to work with people who have
Been Muay Thai fighters.
mereka benar benar tahu apa yang mereka lakukan

Minat seni bela diri ini mencakup segala usia.
Asalkan memiliki kondisi fisik yang sehat.
Seni bela diri yang muncul pada masa konflik ini.
Kini dikenal sebagai olahraga tradisional.
Dan pertama kali dipertandingkan pada SEA Games 19.
Di Chiang Mai, Thailand.
Inilah seni bela diri sekaligus budaya Thailand.
Yang diajarkan turun-temurun hingga diakui dunia.